Katanya yang sebelah telapak tangannya pernah diremas.
Sampai remuk sama Kang Bahar.
Di mana dia sekarang?
Katanya dia nunggu Akang di tempat yang Akang.
Mau belikan nasi jambal roti lagi?
Saya mau beli apa, itu bukan urusan kamu.
Iya, tapi semua yang ada di sini dalam pengawasan.
Saya.
Aku
kamu pasti gak mau beli
Tinggal sendiri.
Kenapa kamu yakin saya nggak sendiri?
Kamu pernah saya hajar sampai remuk.
Sampai harus dikirim ke Cimande.
Siapa yang bakal remuk?
Gak perlu jauh-jauh ke Cimande.
Ada yang lebih dekat.
Batu Jajar Cimahi.
Di sana juga banyak ahli patah tulang.
Mau beli ikan asin jamaruti lagi?
Pagi-pagi sudah dapat dua dompet.
Dompet.
Perlu saya pantau dari jarak dekat.
Dia udah tahu dah kita.
Kita istirahat dulu.
Di pasar ada dik dik, Bos.
Katanya pasar di bawah pengawasan dia.
Ah, si dia.
Kenapa kamu gak hajar dia?
Kalau dik dik saya hajar.
Saudara tidak pakai helm.
Silakan tunjukkan SIM STNK saudara.
Udah beli ikan asin sama rotinya?
Ikan asin jambal roti.
Nanti puasa kamu batal.
Kamu barusan tidur?
Saya mau pergi siapin mobil.
iya sujar giving
Itu HP.

Ujang tadi ke pasar, Kang.
Belikan asin jambal roti.
Kamu malah ngomong ikan asin jambal roti.
Si Ujang emang beli ikan asin jambal roti.
Itu cuma alasan.
Dia kaki tangan si Jamal.
Si Jamal mau ngerebut pasar.
Kalau gitu kita jangan banyak omong, nanti haus.
Ikan asin double roti.
Kamu bergaul dengan saya.
Bergaul dengan kaum steak.
Masa kamu masih makan ikan asin?
Emangnya kalau nyambar roti kenapa?
Harganya lebih mahal dari daging sapi.
Apalagi ikan asin jambal roti dari Pangandaran.
Kita ketemu di sini bukan buat bahas ikan asin sambal roti.
Teh, Kinanti pergi dulu ya.
Pulangnya sebelum maghrib kan?
Beli di mana, Teh?
Ya kalau sekalian lewat ada yang jual surabi kamu beli.
Surabinya pakai gula, pakai santan.
Nanti Kinanti cari ya.
ya terima kasih
ke rumah bang batjah
Harus kita sikat.
Kita pinjam tangan orang lain.
Perjanjian kita 50.
Jadi masing-masing kebagian berapa?
Matahari sudah tinggi.
Sudah terlalu panas buat orang-orang berpergian.
Yang masih gentayangan paling pengangguran yang gak jelas mau ke mana.
Dan isi dompetnya minim.
Ibu-ibu rata-rata sudah pulang belanja, terus masak di rumah.
Bapak-bapak yang kerja sibuk di tempat kerjanya sambil nahan ngantuk.
Hari ini kita pulang dulu.
Besok kita operasi bersama lagi.
Bos, saya perlu uang.
Buat resiko dapur.
Istri kamu minta uang buat belanja.
Terserah bos aja.
Resti alias Siska alias entah siapa lagi.
Perempuan dengan 123 nama.
Dia mau ngembaliin uang yang sudah kita kasih.
Dia mundur dari tugasnya.
Nanti uangnya kamu ambil untuk istri kamu.

Teh Kinanti lagi di rumah Mang Bagja.
Saya nggak tahu, Kang.
Kamu SMS alamat Mang Bagja.
Kinanti udah denger.
Cerita tentang papi dari Kang Mus.
Orang kepercayaan papi.
Juga dari orang-orang yang pernah ditolong sama papi.
Mamang sempat bicara panjang sama papih kamu.
Bicara tentang hidup sebelum papi kamu wafat.
Waktu itu Mamang bilang.
Kalau hidup ini ibarat siang dan mati adalah malam.
Kita semua ini sudah melewati waktu subuh.
Ketika kita masih anak-anak dan belum tahu apa-apa.
Mulai memiliki tanggung jawab.
Dan asar ketika kita dewasa.
Memikul begitu banyak tanggung jawab.
Kang, sekarang ini kita berada di maghrib.
Waktunya sangat pendek untuk menuju Isya.
Tapi sependek apa pun waktu itu.
kita bersyukur masih berada di maghrib
Masih diberi waktu.
Dan papih kamu sudah memanfaatkan waktu yang pendek itu dengan sebaik-baiknya.
Terminal ini masih Muslihat yang pegang.
Bakal datang dia hari ini.
Dia jarang ke sini.
Tolong beritahu sama Muslihat.
Dicari sama Idris.
Idris yang sebelah telapak tangannya pernah diremas sampai remuk sama.
dia kan sudah kembang
Aku.

Ditunggu di tempat yang dia.

Terima kasih sebelumnya.
Bapak itu siapa?
Tadi bapak itu udah nyebutin namanya.
Kalau udah tahu, kenapa nanya?
Maksudnya, Bapak itu bekas anak buahnya Kang.
Atau musuhnya Kang Bahar?
Saya nggak tahu.
Ada yang nyari Akang.
Idris bapak-bapak.
Katanya yang sebelah telapak tangannya pernah diremas.
Sampai remuk sama Kang Bahar.
Di mana dia sekarang?
Katanya dia nunggu Akang di tempat yang Akang tahu.
dan p amd
Dia nggak pernah ketemu Imas di rumah kan?
Paling kalau ke pasar.
Kalau nggak saya anter.
Dik dik yang suka antar jemput.
Pacar kamu, maksud saya calon pacar kamu.
Masih suka ngomong soal dik dik?
Dia udah gak nelfon saya.
Ditelepon juga nggak bisa.
Sekarang kita mau ke mana?
Mudah-mudahan kalau udah deket Lebaran rame.
Masih ada komunikasi sama Kang Komar, Kang Mus?
Sama teman-teman yang lain?
Kamu masih ingat Resti alias Yuli?
Yang pernah nipu Kang Komar.
Kamu sebenarnya mau apa nanyain Kang Komar, Kang Mus, Joni, Iwan?
Sampai Lesti alias Yuli.
Saya lagi nyari Resti alias Yuri.
Yang pernah nipu Kang Komar.
Anak buahnya Kang Mus.
Ada urusan apa?
Dia batalin bisnis sama Bos Jamal.
Sudah terima DP, terus menghilang.
Kalau kamu bisa bantu nemuin Resti alias Yuli.
Ada bagian buat kamu.
Sambil nunggu sepatu kamu laku.
Gak latihan tinjuan?
Nanti sore habis asar sampai menjelang maghrib.
Ada kontak sama Resti alias Yuli yang dulu pernah nipu Kang Komar?
Gak apa-apa. Terima kasih, Wan.
Baik, rekan-rekan, saya kasih bonus istirahat.
Saya bangga dengan semangat kalian.
Gunakan latihan dengan baik, istirahat dengan baik.
Nasib kita dapat jadwal ikut pelatihannya bulan puasa.
Kalau saya non muslim, jadinya nggak puasa.
Tapi masalahnya kita nggak disediain air minum.
Kenapa kamu gak jadi ke Malaysia?
Agennya penipu. Saya nggak bisa berangkat.
Untung waktu itu saya baru bayar DP 1 juta.
Terus kalau kamu nggak jadi ke Malaysia, kenapa nggak bisa dihubungi?
Saya sempet lama gak punya HP.
HP sama perhiasan, sama barang berharga lainnya.
Habis saya jual. Gara-gara ketipu.
Kalau saya ingat kejadian itu.
Saya sedih, sakit.
Kayaknya ada orang ketiga yang bikin hubungan kita jadi begini.
Kamu sepertinya jadi jaga jarak.
Terus kenapa kamu sempat jaga jarak?
Kamu ada maksud lain.
Kamu mau nikahin aku supaya keluarga Kang Bahar nganggap kamu seperti keluarga, kan?
Seperti selama ini keluarga Kang Bahar nganggap aku keluarga.
Kamu maunya demi apa?
Kamu beraninya demi apa?
Demi apa aja berani.
Itu pikiran kamu sendiri.
Atau ada yang ngomong gitu ke kamu?
Dia kenal kamu.
Dia tahu kamu.
Aku nggak kenal dia, nggak tahu dia.
Kamu maunya demi apa?
Kamu berani demi apa?
Demi apa aja berani.
Ini udah sore.
Kayaknya mah udah asar.
Udah dekat maghrib.

Sudah 20 tahun.
Saya nggak ketemu dengan Kang Bahar.
Baru sekarang ini saya merasa kehilangan.
Semoga suatu saat.
Saya bisa ketemu lagi dengan Kang Bahar.
Jangan mikir yang jorok-jorok.
Orang yang tadi.
Dia itu orang yang pernah diceritain Kang Mus.
Temen Kang Bahar.
Waktu Kang Bar masih di sini.
Masih seperti kita.
Dia seperti kita.
Kerjanya kayak gini?
Tapi dibanding dia.
Kita nggak ada apa-apanya.
Dia itu pemarah.
Sebelum dia masuk penjara.
Nggak tahu berapa tahun.
Dia ngamuk di satu kampung.
Masuk rumah sakit.
Yang satu tewas.
Dia baru berhenti.
Waktu datang Kang Bahar.
Terus tangan yang pegang belati.
Istri dan anak-anak. Akang dendam sama Kang Bahar? Enggak.
Yang lebih membuat saya merasa bersalah.
Istri dan anak-anak.
Kehilangan suami dan ayah mereka.
Saya perlu bantuan kamu.
Bukan, buat nolong temen saya.
Dia baru kena jamret.
Tasnya yang dijamret.
Di tas ada dompet sama HP.
Di dompet ada KTP sama uang.
Uangnya, uang temennya.
kamu mau bantu diangkat
Kamu mau bantu dia?
Kalau kamu gak punya uang.
Gak usah maksain diri buat bantu dia.
Sampai kamu minta bantuan sama saya.
Soalnya orangnya cantik. Cantik?
Sekarang kamu di mana?
Sekarang saya ke sana.
Bantuan segera datang.
Tuh.
bantuan segera datang
Iya.
Esi juga udah denger suara motornya.
Emak minta diajak buka puasa di mall.
Si emak meni keukeuh.
Minta buka puasa di mall.
Kamu gak mau sekali-kali ngajak mertua buka puasa di mall?
Atau beli baju?
Kalau mau sekalian beli baju juga boleh.
Emak abis buka puasa terus sholat maghrib.
Di mall itu nggak ada masjid.
Atau biasanya agak jauh dari mall.
Nanti emak kalau mau sholat maghrib jadi susah.
Kalau nunggu sampai pulang.

kalau nunggu sampai pulang dulu
gak bakal sempet
Kamu jangan bodohin emak.
Biasanya di mall itu ada tempat sholat, tahu?
Biasanya di basement.
Basement, bukan temen supersman.
Basement itu lantai di bawah tanah.
Biasanya buat parkiran.
Buat emak.
Tempat sholat di mall.
Yang biasanya di basement itu.
Keran buat wudhunya juga gak banyak.
Sementara bulan puasa.
Kan mak tahu sendiri.
Jadi rajin puasa dan sholat.
Tempat yang kecil itu.
Jadi gak muat.
Bikin sholat nggak khusyuk.
Gak usah bertele-tele.
Bilang aja gak mau ajak emak.
Buka puasa di mall.
Emak bukan marah.
Semua. Iya. Tadi.
Masa kamu lupa sama Kang Bahar?
Kang Bahar memang sudah almarhum.
Yang Esi maksud yang mana itu teh temennya?
Bukan Kang Bahar.
Kang Idris yang dulu pernah ngamuk.
Sampai ada 9 orang masuk rumah sakit.
Satu orang tewas.
Terus Kang Idrisnya masuk penjara.
Baru keluar penjara?
Keluarnya sudah lama.
Tapi dia menghilang.
Tadi ngakunya selama ini dia di Jakarta.
Hidup di antara orang-orang yang gak tahu masa lalunya.
Tadi dia ketemu Akang.
Dia sedih, Kang Bahar udah gak ada.